Little Mong hadir dari keprihatinan Dian Rizky Hidayati yang kesulitan mendapatkan mainan edukasi berbahan kayu berkualitas baik dengan harga terjangkau. Dua.